Keberadaan deretan pohon Natal berbahan alam dan barang bekas ini terpanjang di sepanjang jalan.
Baik berharap pada Yesus.
Inilah yang menjadi keputusan Buat Nilu.